Arema Store yang berada di sebelah kantor Arema FC masih dipasang garis polisi pada Senin siang.
Sisa-sisa kericuhan yang terjadi saat demo Aremania pada Minggu sore juga masih belum dibersihkan.
Terkait desakan Aremania agar klub mundur dari Liga 1, manajemen Arema FC angkat bicara.
Komisaris PT Arema Tatang Dwi Arfianto menyatakan,
Manajemen sudah berupaya melakukan berbagai langkah pasca tragedi Kanjuruhan.
Langkah tersebut di antaranya membuka krisis center penanganan korban tragedi Kanjuruhan.
Hingga menjalani sanksi dan membayar denda.
Tatang menyebut jika upaya Arema FC dianggap belum memenuhi keinginan banyak pihak.
Atau justru membuat tidak kondusif.
Manajemen akan mempertimbangkan kelanjutan eksistensi klub Arema FC.
Situasi ini kembali normal. Tapi jika memang upaya dan etikat Arema FC ini kurang dianggap memenuhi keinginan banyak pihak.
Mungkin serta justru membuat tidak kondusif.
Mungkin kami sebagai direksi dan manajemen akan mempertimbangkan keeksistensian.
Sementara itu, terkait sejumlah orang yang diamankan polisi pasca kericuhan kemarin.
LBH Surabaya Pos Malang menyebut polisi melakukan penangkapan secara acak.
Polisi melakukan penangkapan hanya berdasarkan baju yang dipakai.
Dan tidak ada identifikasi secara spesifik.
Pengakuan dari beberapa teman-teman yang diamankan memang tidak secara teratur.
Karena berdasarkan pengakuan teman-teman itu ditangkap.
Hanya dengan karena menggunakan baju hitam.
Tidak tahu bahwa tidak bisa diidentifikasi apakah mengikuti aksi atau tidak.
Bahkan tadi juga ada salah satu korban salah tangkap ya.
Itu juga dia ternyata tidak terlibat, hanya nongkrong di warung kopi, makan bakso.
Hingga Senin siang, awak media juga masih dilarang melakukan peliputan proses pemulangan orang-orang.
Yang dicurigai polisi sebagai provokator kericuhan.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur.